Emak selalu berdoa.
Kamu menikah pakai baju pengantin yang bagus.
Pestanya sehari semalam.
Malamnya wayang golek.
Setiap kali tamu yang ngelihat kamu.
Assalamualaikum, Bu Guru.
Lihat Kemet nggak?
Gak lihat, Bu Guru.
Ke mana ya Kemet ya?
Dari tadi teh belum pulang.
Dia belum makan siang.
Piping juga belum makan siang, Bu Guru.
Saya teh gak nawarin kamu makan siang.
Saya lagi ngebahas Kemet.
Iya, Piping juga tahu.
Kalau Yusuf kamu lihat gak?
Bu Guru nyari Yusuf apa Kemet?
Ya nyari Kemet.
Biasanya kan ada Yusuf, ada Kemet.
Saya lihat Bu Guru di sana.
Makasih ya, assalamualaikum.
Mau nawarin si Yusuf makan siang juga.
Dia tidak boleh menikah dengan orang yang tidak dia cintai.
Dia tidak akan bahagia.
Dia selalu tersenyum bahagia ketika bersama saya.
Emet tidak lupa menyampaikan pesannya ke R.
Saya teh bingung sama kamu, Ceng.
Kenapa kamu harus belajar?
Saya teh yang mestinya heran sama kamu.
Kenapa kamu rajin belajar?
Biar.
Pinter lah, Ceng.
Ya kalau mau ke sawah.
Kum, gak usah pinter-pinter atuh.
Eh, saya tapi jadi ABRI.
Bukan pengen jadi petani.
Ada Bang Ugut.
Pasti Bang Mawi teh ditolak sama Cemeh.
Bang Ogut abis cuci muka.

bang oguh gue ditolak
Orang. Cup.
Gak lihat, Bu.
Tadi siang sih lihat di pos.
Katanya mau lihat gambar.
Mau nonton layar tancap kali, Bu.
Mana ada orang muter layar tancap jam segini.
Bantu ibu cari Kemet yuk.
Ayo udah bantu ibu cari Kemet.
Apa
Lupa ya.
Emeh, Aa, bukan ER.
Eros teh gak ke sini.
Kenapa?
ya karena eros teh nggak kesini
Ya karena Eros teh nggak ke sini.
Eros teh mau.

Iya, saya sudah tahu.
Oh, kirain Aa.

Ya sudah, kalau sudah tahu, Emeh teh pamit.
Eros mau datang.
Kemet teh cuma nyampein aja.
Eros tidak mungkin bilang begitu.
Eros pasti datang.
Eros pasti datang.
Ya sudah kalau Aa nggak percaya.
Eros pasti datang.
Eros tidak pernah bohong.
Pasti datang.
Assalamualaikum, Bu Guru.
Kemetnya lagi di danau.
Emeh jadi malu.
Nanti Kemet keburu bunuh diri.
Iya, Bu, tunggu, Bu.
Eros pasti datang.
Ibu takut Kemet kenapa-napa.
Manggilnya ntaran aja.
Orang danaunya masih di sono.
Dia pasti dengar suara ibu.
Ya pasti denger lah, Bu.
Orang kuping incup aja ini sampai pengang.
Bu. Kemet.
Kemet gak apa-apa, Bu.
Ibu ngapain di sini?
Tadi Eme bilang.
Kamu di danau lagi sedih.
Kemed.
Kemet memang di danau.
Ibu takut kamu bunuh diri.
Jodoh itu di tangan Allah.
Makanya Kemet tidak mungkin akan melakukan hal itu.
Barusan kamu tidak bilang apa-apa.
Dari dulu emak selalu berdoa.
Kamu menikah pakai baju pengantin yang bagus.
Pestanya sehari semalam.
Malamnya wayang golek.
Setiap kali tamu yang ngelihat kamu pasti kagum.
Setiap gadis di Cibarengkok pasti iri sama kamu.
Bertahun-tahun pesta pernikahan kamu akan jadi bahan obrolan orang-orang.
Emak tidur ya.
Besok kan masih banyak.
Yang harus kita kerjain.
Mak kan masih pengen ngobrol sama kamu, Ros.
Besok kan kita masih bisa ngobrol, Mak.
Eros mau nyatet semua nama-nama temen Eros di Bandung.
Eros undang semuanya.
Termasuk Bu Yanti guru Eros.
Iya, harus diundang.
Guru-guru yang lain.
Mak, Mak istirahat ya.
Mak bahagia.
eros juga bahagia mak
jangan lupaivid harta

bersambung dengan tayang di jatah